Mengevakuasi korban warga yang ada di daerah terisolir.
Operasi SAR bencana banjir di Kabupaten Luwu yang terjadi pada tanggal 2 Mei 2000.
Hingga hari ini tanggal 7 Mei 2000.
Operasi SAR, yaitu yang saat ini kami fokusnya di daerah yang terisolir, yaitu di Latimojong.
Dan terkait dengan hal tersebut, kami juga bekerja sama dengan seluruh tim unsur SAR yang ada.
Untuk melakukan bagaimana cara mengevakuasi korban warga yang ada di daerah terisolir.
Dan kami melaksanakan kegiatan itu dari jam 11 siang tadi menuju ke posko di Suli.
Itu hingga pukul 16.00 waktu Indonesia.
Dan yang terevakuasi tadi itu 52 orang.
Di antaranya dewasa dan ditambah dengan 8 anak-anak.
Dan kami melakukan evakuasi menuju ke posko dengan menggunakan.
Menyeberangi Sungai Suli dengan menggunakan perahu karet.
Dan perlu diketahui bahwa tempat yang terisolasi selama 5 hari.
Namun saat ini sudah terakses dengan baik.
Mudah-mudahan bisa terlaksana untuk evakuasi berikutnya.